Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insider Suite Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Dengan perubahan proses bisnis dari segala lini.
Termasuk juga memfokuskan pemanfaatan teknologi terkini.
Untuk berbincang mengenai ini, siang ini kita langsung berbincang.
Dengan Bapak Agus Sudarmadi selaku Direktur Informasi Kepabeanan dan Cukai.
Dari Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Selamat siang, Pak Agus.
Selamat siang, Mbak Lucy. Ya.
Pak Agus, ini sekarang kan memang lagi apa ya, semua fokusnya ke industri 4.
Untuk bisa mengejar begitu.
Nah, ini kalau dari segi kesiapan bea dan cukai sendiri dalam menghadapi era industri 4.0 bagaimana, Pak?
Bea cukai itu secara umum punya empat fungsi.
Yang ketika implementasinya kadang itu berlawanan.
Pemungutan uang negara setahun itu kita kurang lebih 400 triliun.
Hampir mencapai 400 triliun.
Yang menuntut pemeriksaan yang teliti, cermat.
Di dalam kacamata logistik itu bisa berpotensi menghambat.
Di sisi lain.
Di dua fungsi, yaitu industrial assistance dan trade facilitation.
Itu menuntut pelayanan yang cepat.
Seamless, bahkan kalau sedapat mungkin sedikitnya sentuhan.
Nah, dua fungsi yang berlawan ini harus dijembatani oleh suatu sistem.
Dan teknologi lah di situ yang mengambil peranan itu.
Nah, kesiapan bea cukai.
Bea Cukai insya Allah sangat siap.
karena memang berdasarkan pengalaman kita sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh seribu sembilan ratus sembilan puluh
Itu sudah membangun sistem kita.
Ya, menggunakan berbasis komputerisasi.
Dalam beberapa hal.
Di tahun 2002 sampai dengan 2010 dan sekarang 2019.
Kita bahkan pelopor penggunaan electronic data interchange.
Di institusi pemerintahan.
Kita termasuk yang pertama dan perkenalkan.
National Single Window yang sekarang menjadi salah satu unggulan.
Pelayanan antar kementerian dan lembaga untuk licensing perizinan.
Itu inisiasi awalnya adalah dari Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Sehingga sekarang terbentuklah yang disebut dengan Lembaga Nasional Single Window.
Nah, ke depannya bea cukai juga diharapkan.
Dalam kita lihat kan Bapak Presiden sering sekali.
Mempertanyakan kenapa sih gitu.
Orang nggak mau berusaha.
Nah, salah satu peranan yang akan diambil oleh Bea Cukai di sini adalah.
Dengan pemanfaatan teknologi kita menjadi part.
Bagaimana menurunkan logistik cost yang menjadi isu bangsa ini.
Bagaimana meningkatkan kepercayaan orang terhadap mudahnya berusaha.
Enaknya berinvestasi di Indonesia.
Kira-kira seperti apa sih Pak peran teknologi ini?
Sampai bisa mengurangi tadi logistik cost itu, Pak?
Ya betul. Jadi bea cukai posisinya itu kan berada di ujung.
Ujung ketika barang masuk.
Dan ujung ketika barang akan keluar.
Yang berpotensi sekali ketika pelayanan bea dan cukai itu tidak bagus.
Atau tidak sesuai dengan ekspektasi dari.
Dunia usaha atau pelaku ekonomi.
Itu bisa menjadi potensi menghambat.
Nah, karena peranan yang seperti itulah.
Makanya bea cukai harus pintar.
Di satu sisi tadi, kita harus membatasi betul barang-barang.
Larangan pembatasan masuk ke Indonesia.
Kita harus memastikan penerimaan negara.
Tapi di satu sisi tadi, tuntutan Indonesia oke lah bea cukai.
You boleh melakukan pemungutan negara.
Melakukan perlindungan border protection seperti itu.
Tapi kita harus dibantu, dipercepat.
Diberi fasilitasi. Bahkan.
Kalau perlu tadi kemudahan perpajakan.
Insentif fiskal dan lain sebagainya.
Di situlah sebenarnya sehingga Bea Cukai harus menggunakan tools tools.
Yang tidak lagi bersifat tradisional, melakukan checking fisik.
Tapi kita sudah harus beralih ke arah penggunaan teknologi.
Karena keunggulan negara sekarang dihitung salah satunya infrastruktur digital.
Investasi ingin masuk ke Indonesia, mereka melihat potensi.
Infrastruktur digitalnya bagaimana?
Jadi Pak Presiden sering mengatakan pembangunan infrastruktur.
Selain fisik, infrastruktur digital menentukan.
Dan Bea Cukai siap mengambil peran di situ.
Oke, lalu kalau begitu untuk pengembangan teknologi seperti apa yang sekarang sudah disiapkan, Pak?
Kalau melihat sejarah sekitar tahun 90-an, era komputerisasi.
Di mana pelayanan itu semua berorientasi kepada pelayanan, ya kan.
Jadi menggunakan di scan, masih berbasis komputer yang tadinya manual dipindahkan ke dalam komputer.
Lalu datanglah teknologi internet.
Sekarang orang ingin dilayani, ya.
Ngapain saya harus datang ke bea cukai?
Saya pembayar pajak loh gitu.
Ngapain bea cukai juga pengen narik uang saya, periksa barang saya harus repot.
Nah, itulah di situ jadi penggunaan teknologi mengambil peranan.
Jadi tidak perlu lagi orang datang begitu ya Pak?
Salah satunya kelebihan, tetap pasti akan bersentuhan dengan bea cukai.
Dan harus datang ke kantor ketika diperlukan pemeriksaan fisik.
Kalau tidak ada pemeriksaan fisik, mereka declare dengan benar, membayar pajak dengan benar, semua everything done.
Menggunakan ya mobile application yang ada di Bea Cukai.
Mobile application kita itu adalah aplikasi pengguna jasa ya.
Ada dua, yang mobile dan ada yang menggunakan portal.
Ya, nah itu jadi pengguna jasa tinggal masuk situ mobile application untuk pengguna jasa atau menggunakan portal.
Nah, kalau yang disebut Cesa.
4.0 ini apa, Pak?
Nah, CISA 4.0 itu kita sudah aplikasikan di 2019 dan akan nanti pengembangan terakhir di 2020.
Itu sudah menggunakan pengembangan teknologi teknologi terbaru saat ini yang tadi kaitan dengan industri 4.
Revolusi industri 4.0 itu ditandai dengan penggunaan IoT, Internet of Things, penggunaan big data.
Dan yang paling penting adalah artificial intelligence dan machine learning.
Bea Cukai sudah menggunakan itu saat ini.
Oke, nah terkait dengan CESA 4.0 ini kita masih akan membahas ini lebih lanjut lagi ya Pak Agus ya.
Dan pemirsa, kita harus break dulu, jangan ke mana-mana. Perbincangan menarik bersama Bapak Agus masih akan kembali sesaat lagi.
With. In association with.
Anda masih menyaksikan Insiders bersama Direktur Informasi Kepabeanan dan Cukai, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai, Bapak Agus Sudarmadi.
Pak Agus tadi sudah menjelaskan sedikit tentang CISA 4.0 ini ya.
Nah, bedanya dengan CISA sebelumnya jadi apa, Pak?
Itu bukan sekedar ikut ikutan tentang istilah 4.
Itu mengartikan kita sudah 4 kali mengalami transformasi.
Dari tahun 90-an dengan generasi pertama yang kita sebut dengan komputerisasi.
Lalu otomasi perubahan yang kedua, yang ketiga adalah penggunaan internet ya.
Tersentralisasi, dan sekarang ini era digitalisasi.
Nah, yang membedakan adalah jadi tadi pemanfaatan big data.
Itu kita masif menggunakannya di dalam aplikasi-aplikasi.
Dampaknya apa? Ini akan ada perubahan proses bisnis yang luar biasa di Bea Cukai.
Dulu kita ketika membuat aplikasi di era komputerisasi itu adalah dasarnya peraturan.
Ketika ada peraturan dibuatlah aplikasi.
Jadi ada aplikasi impor, ada aplikasi ekspor.
Kita kurang lebih mempunyai sekitar 70 aplikasi.
Yang itu tidak terkoneksi sama sekali satu sama lain.
Sehingga kadang-kadang datanya terpisah-pisah.
Nah, dengan adanya teknologi terbaru.
Ini ya, penggunaan big data dan artificial intelligence.
Kita menuju kepada yang disebut dengan single platform.
Yang mengarah kepada nanti yang paling nanti bermanfaat bagi logistik adalah single document.
Itu kita susun.
Dulu ada dokumen impor, dokumen ekspor, banyak sekali.
Untuk ekspor ada untuk ekspor, untuk impor ada diimpor dipakai, untuk impor tujuan berikut, banyak dokumen.
Bikin repot pengguna jasa.
Ke depannya tinggal hanya menggunakan satu saja yang kita sebut dengan dokumen pemberitahuan pabean.
Jadi yang membedakan tadi.
Dahulu data tersebar di mana-mana, sekarang tercentralized dengan menggunakan big data.
Dan yang membedakan lagi adalah terbukanya sistem kita untuk berkolaborasi dengan sistem-sistem lain.
Tidak hanya di Indonesia, tapi juga di luar negeri.
Jadi maksudnya gimana? Nah, gini.
Dulu kita kan banyak sekali silo-silo.
Bea Cukai punya sistem sendiri yang tidak berkomunikasi dengan pajak.
Tidak berkomunikasi dengan swasta.
Nah, dengan adanya open platform yang kita bangun ini, kita dapat berkomunikasi.
oke jadi data itu bisa dipakai oleh kementerian yang lain
Oleh banyak kementerian yang lain berdasarkan peraturan yang berlaku.
Informasi juga bisa real time.
Jadi dulu pengembangannya kita adalah untuk kepentingan government saja.
Dan ketika di tahap kedua government to government, G2B.
Jadi bisnis dengan kegiatan bisnisnya, dengan sistem bisnisnya, data yang ada di bisnis kita bisa pakai.
Dan yang menarik lagi nanti adalah kita sudah mulai juga terbuka berkolaborasi dengan menggunakan API.
Application Program Interface dengan luar negeri.
Saat ini kita sudah dalam proses pembicaraan dan diplomasi yang akan segera disepakati itu dengan Singapura, Korea.
Terus dengan Belanda, Singapura, Korea, Belanda untuk melakukan pertukaran data.
Jadi ke depannya diharapkan your export become my import.
Dokumen ekspor di negara lain akan langsung pre-populated menjadi dokumen impor di kita dikirim.
Bayangkan betapa mudahnya.
Kalau dengan bisnis kita sudah.
Untuk e-commerce sudah mulai itu.
Kita melakukan itu.
Jadi dengan platform yang sekarang sudah sering dipakai oleh customer begitu Pak, itu sudah langsung terkoneksi dengan.
Kalau dulu kan dibatasi dengan kertas.
Orang datang ke bea cukai melakukan pemberitahuan.
Sekarang misalnya ya untuk pembeli e-commerce.
Mereka tinggal ketik.
Di situ nanti juga sudah ada masalah pembayaran pajak dan lain sebagainya.
sudah bisa mengetahui perkiraan berapa biaya pajak begitu ya
Perkiraan berapanya, pajak, ya, terus proses administrasinya.
Sehingga ketika datang di sini mereka sudah tahu harus bayar berapa dan lain sebagainya.
Bahkan bisa juga sudah selesai sebelumnya.
Ya tinggal ambil barang aja.
kalau yang lain
Sekarang kan mereka datang, proses, periksa segala macam.
Oke, nah ini sudah mulai digunakan sejak kapan, Pak? 2018, 2019.
Ini kita sudah mulai penyempurnaannya insya Allah 2020.
CISA 4.0 ini akan kita launching resmi.
Di sekitar Januari Februari 2020.
Oke, nah aplikasi apa saja Pak berarti yang sudah disiapkan untuk 4.0 ini?
Jadi yang pertama adalah yang kita sebut dengan smart customs.
Smart Customs ini adalah semacam risk engine bea cukai.
Di mana dahulu itu kita menggunakan kalau untuk menganalisis itu manusia.
Sekarang ya dengan perkembangan big data, machine learning, artificial intelligence, ya.
Kita sudah tidak hanya memprediksi orang mau impor apa ke depan.
Tapi sudah bisa mempreskripsi kira-kira ini orang ini akan ke mana ke depan.
Itu salah satunya.
Itu ya smart customs.
Yang kedua adalah penggunaan single core tadi.
Jadi hanya aplikasi Sekarang hanya
sekarang hanya satu saja
Pabean.
Terus juga tentang database.
Isu tentang database ini penting bagi kita di Indonesia ini. Kenapa?
Karena untuk dapat melakukan analisis pemerintah ya tentang ekonomi, ya tentang penerimaan, tentang potensi perpajakan dan lain sebagainya.
Memerlukan data yang valid.
Nah, dengan tersentralisasinya data ya dengan menggunakan teknologi yang terkini ini.
Maka data-data di bea cukai.
Dapat menjadi salah satu dari single reference untuk analitik pemerintah.
Untuk forecasting pemerintah.
Karena apa? Kita langsung kan ya terkoneksi dengan bisnis dan lain sebagainya.
Dan itu melalui sistem minim intervensi manusia.
Di mana datanya itu bisa dikatakan.
Valid begitu ya Pak.
Tidak kemungkinan diutak atik itu.
Kalau dulu kan ya.
Dokumen dan lain sebagainya.
Nah, tapi untuk dari sisi pengusahanya dengan adanya CESA 4.0 ini apa keuntungannya, Pak?
Ya tadi, prinsip dari era digital kan mereka mau apa pun ya di mana saja, kapan saja.
Salah satunya tadi.
Dengan CSR 4.0 kita mendekatkan layanan di dalam genggaman mereka.
Mereka bisa melakukan kapan.
Salah satu instansi yang 24 kali 7 di pelabuhan itu.
Dan ke depan mudah-mudahan zero downtime.
Yang artinya bisa diakses kapan saja.
Itu salah satu keunggulannya nanti.
Itu sangat memudahkan kan.
Sabtu, Minggu ketika mereka.
Karena Sabtu perbedaan waktu.
Ya, begitu logistik kan.
Misalnya Minggu di sini, bisa Sabtu di sana dan lain sebagainya.
Itu bisa tereduksi.
Dulu dengan manual itu menjadi kendala.
Dan itu mengakibatkan salah satu dari cost logistik.
Adanya perbedaan.
Karena untuk mengeluarkan barang misalnya.
Membutuhkan waktu lebih lama jadinya begitu ya Pak.
kalau dengan sekarang
Dengan sekarang ya udah selesai.
Tinggal kapan mereka mau.
Kapan saja jadi lebih cepat begitu ya.
Jadi mengurangi cost.
Terus kira-kira Pak,
Di era digital seperti ini problem-problem apa yang bisa dihadapi.
Kita akan bahas nanti lebih lanjut ya Pak Agus ya.
Pemirsa, kita masih akan berbincang sesaat lagi.
Kami akan kembali setelah pariwara berikut.

With.
Anda masih menyaksikan Insiders bersama Direktur Informasi Kepabeanan dan Cukai, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai, Bapak Agus Sudarmadi.
Pak Agus, dengan penerapan teknologi ini seperti yang akan diterapkan di CEISA 4.0 ya, kira-kira problem-problem logistik apa yang bisa diselesaikan, Pak? Ya, baik.
Kita ingat beberapa waktu yang lalu Bapak Presiden kita Pak Jokowi itu kan sempat mengungkapkan kegalauan atau kegusaran ya.
Kenapa sih itu mereka lari ke Vietnam tidak ke Indonesia?
Ada dua isu tentang logistik di Indonesia yang selama ini kita petakan, yaitu high cost logistik.
Berapa persen, Pak?
Untuk biaya sebagai perbandingan di Indonesia itu bisa mencapai sampai 25%, compare to Malaysia 15%.
Ease of doing business di Indonesia kalah loh dengan Vietnam.
Di kita itu EODB-nya urutan 73.
Di antara 190 negara.
Jangan bicara tentang Singapura atau Malaysia, mereka sudah jauh di atas kita.
Logistic Performance Index kita saat ini kita di urutan ke.
Compare ke Malaysia yang urutan 25.
Singapura di urutan kedua.
Dan untuk ASEAN sendiri kita nomor 5.
Ya, dia setelah Singapura, Malaysia, Thailand, Vietnam, kita nomor 5.
Padahal dulu kita di atas.
Nah, dengan adanya ini.
Kita mengharapkan itu.
Karena adanya kolaborasi berarti kan akan mengurangi biaya-biaya.
Karena apa tadi?
Banyak hal ketika dilakukan silo-silo, informasi tidak tersampaikan, proses bisnis menjadi panjang, proses clearance juga bisa menjadi panjang.
Dengan CISA 4.0 yang open kolaborasi dengan negara lain, dengan bisnis, dengan pemerintahan itu banyak akan mereduksi cost.
Jadi high cost ekonomi yaitu akan pelan pelan diharapkan bisa ada dampaknya ke situ.
Nah, begitu bicara itu tentu kan investor akan lebih tertarik ya.
Yang kedua adalah transparansi.
Pasti ya walaupun tidak selalu benar, kadang-kadang kan orang bilang ya kan bahwa ah Indonesia ini nggak transparan, susah, perizinan lambat dan sebagainya. Sengaja.
Sengaja dipersulit.
Kalau bisa dipersulit, kenapa harus dipermudah? Itu kan jargonnya.
Nah, dengan adanya penggunaan ini, itu akan makin terbuka dan transparan.
Apalagi kalau kolaborasi dengan misalnya OSS.
Dengan perizinan yang dilakukan oleh BKPM.
Itu kan transparan.
Sekali proses, sekali deliver dengan single submission melalui NSW, diproses secara logistiknya, sistem logistiknya di CISA 4.0.
Data tersebar ke mana mana.
Jadi semua orang bisa mengambil keputusan dengan hanya satu kali misalnya deklarasi.
Yang dulu bulak balik bulak balik.
Nah, itu memang menjadi momok sebenarnya.
Nah, selain isu domestik, Pak.
Ada isu global supply chain mungkin yang menjadi pertimbangan dalam pengambilan kebijakan.
Tadi, salah satu sekarang menjadi keunggulan untuk negara bersaing untuk competitiveness.
Ya, selain infrastruktur, kemudahan infrastruktur digital.
Kenapa ini perlu?
Bicara tentang global value chain itu adalah bukan bicara hanya sekedar keunggulan produk.
Indonesia kita kenal negara yang sangat kaya dengan natural resources.
Tidak bisa masuk pasar.
Karena tadi peran kita di global value chain, ibaratnya berkolaborasi dalam rantai pasok logistik itu kecil sekali.
Sehingga barang barang kita mungkin harus diekspor dulu ke negara lain, negara tetangga.
Negara tetangga lah yang akses.
Akhirnya bisa memasarkan. mengambil ya
Memasarkan dan lain sebagainya.
Nah, kalau memang kita bisa open kolaborasi dengan negara lain, dengan bisnis di luar negeri langsung sistem to system.
Kita akan bisa masuk pelan pelan ke global value chain tadi.
Bu Menteri Keuangan pernah bilang bahwa GVC kita sangat rendah.
Kalau ini dipertahankan, kita akan kehilangan competitiveness walaupun kita kaya.
Nggak bisa jual barang dan lain sebagainya melalui orang lain.
Dan begitu bicara melalui orang lain kan berarti tadi keuntungannya juga sudah terbagi ya Pak ya.
Nah, supaya sistem CESA 4.0 ini bisa sukses, Pak, di sistem logistik nasional, apa yang harus dilakukan?
Ya, jadi tadi bahwa bea cukai hanya merupakan satu bagian dari rantai pasok.
Ya, jadi kan mulai dari ekspor impor itu banyak sekali terlibat, banyak kok.
Contoh paling gampang adalah kolaborasi sistem kita itu sudah dengan 116 entitas bisnis.
Ya, dengan KL itu kurang lebih kementerian lembaga 19 melalui National Single Window. Dengan negara lain 4.
Nah, ini tadi ya.
Begitu tadi kita bisa menyatukan ya dalam satu irama.
Ini akan menyelesaikan banyak masalah di situ yang selama ini.
Oke, nah kira-kira Pak, problem apa Pak yang harus dihadapi ya?
Mungkin apakah dengan pengusaha begitu terkait dengan aplikasi CESA 4.0 ini apa yang akan harus dihadapi begitu, Pak?
Ya, jadi salah satu adalah perubahan culture ya, budaya.
kalau dahulu mungkin
Kalau dahulu mungkin mereka inginnya memastikan proses itu ketemu bea cukai.
Nah, sekarang kan kadang-kadang ya tadi karena sudah terlalu biasa sering ketemu, harus berhadapan.
Begitu menggunakan teknologi, mereka nggak yakin ini sudah.
Ini banyak kejadian kita lucu nih.
Jadi ketika itu mereka nggak yakin, mereka enter, enter, enter, enter.
Dari situ mereka ya mau nggak mau kan akhirnya jadi masalah juga.
Itu salah satu budaya.
Itu di sisi kita.
Di sisi pengguna jasa.
Tapi di sisi kita juga, terutama di bea cukainya sendiri, ini berpengaruh karena apa, proses bisnis berubah.
Human capital kita juga harus lebih ke IT based orientasi.
Yang di mana mereka sangat IT based minded gitu.
Nah, cuman itu tadi.
Peraturan misalnya ya, yang kita buat juga harus menyesuaikan.
Nah, isu yang sekarang itu terjadi saya kira di mana pun ketika ada disruptif.
IT, ya, Information Communication Technology dahulu hanya menjadi supporting.
Orang datang, IT bikin.
Nah, sekarang kita itu memerankan diri menjadi enabler.
Ayo berubah, berubah, berubah, berubah.
Dan juga menjadi driver arah ke depan.
Jadi sekarang di Bea Cukai itu menarik.
Eh, ini ada IT loh begini gini.
Coba peraturan akan dibentuk ke mana?
Dan ini akan merubah mindset.
Termasuk juga dengan kementerian dan lembaga terkait tadi.
Wah, kalau punya sistem keren gitu.
Sekarang kenapa kita harus punya sistem kalau datanya bisa kita dapat?
Sehingga tadi pengulangan, repetisi, redundansi yang mengakibatkan high cost itu bisa kita eliminasi.
Oke, jadi memang butuh waktu juga ya, Pak, ya, untuk supaya mereka lebih IT minded begitu ya.
Kalau disruptif kan nggak.
Waktu itu adalah.
Dulu kita teknologi itu kan puluhan tahun.
Sekarang tahun depan juga sudah berubah lagi.
Blockchain salah satunya itu, Pak.
Nah, pertanyaan terakhir, Pak.
Boleh disebutkan contoh aplikasi Bea Cukai yang bisa diakses langsung oleh masyarakat umum pengguna jasa Bea dan Cukai?
Bisa melalui portal pengguna jasa tadi.
Terus juga aplikasi yang untuk kepentingan tadi pengguna jasa.
Di situ banyak menu-menu ya kayak Spring kalau menyebutnya platform tadi yang sekarang ini digital itu kan.
Untuk e-commerce, terus juga untuk kendaraan-kendaraan kan di situ banyak.
Ada untuk makanan, untuk kita menyediakan menu-menu seperti itu.
Kalau aplikasi untuk konteks pengawasan apa, Pak?
Nah, untuk konteks pengawasan kita punya satu aplikasi andalan salah satunya.
Jadi isu pengawasan bea cukai saat ini, kalau dulu kita emphasize on barang aja.
Karena kita banyak data, ternyata barang, orang, dan uang itu tidak bisa dalam satu pengawasan yang berbeda-beda.
Kita kolaborasi sekarang dengan PPATK, dengan KPK.
Ya, untuk konteks apa namanya keuangan dan sebagainya.
Perpajakan ya, barang.
Orang dengan imigrasi saat ini kita sedang on proses itu menjadi satu rangkaian sistem.
Nah, itu tadi ya.
Jadi ketika semua sudah dalam satu rangkaian begitu.
Itu akan mempermudah.
Terima kasih Pak Agus untuk penjelasannya.
Kita berharap CESA 4.0 ini bisa sukses ya Pak ya.
Di sistem logistik nasional bisa memimpin, bisa membantu, terutama juga pengguna jasa begitu.
Dan memajukan industri kita ya Pak ya.
Dengan mengurangi tadi logistik cost ya.
Memenuhi harapan Pak Presiden kita.
Salah satunya upaya Bea Cukai menjawab tantangan diberikan Presiden.
Mengapa investasi tidak datang?
Kita punya salah satu solusi.
Solusinya dengan mengurangi logistic cost?
Terima kasih, Pak Agus.
Dan pemirsa, demikian bincang-bincang menarik bersama Direktur Informasi Kepabeanan dan Cukai.
Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Bapak Agus Sudarmadi.
Saya Lucia Sari undur diri.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Insiders with Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.